7 hari jelang Lebaran, jumlah penumpang di Pelabuhan Nusantara Kota Parepare, Sulawesi Selatan terus meningkat dan diprediksi akan membludak. Ditjen.
Perhubungan Laut bahkan berencana menambah jumlah armada mengantisipasi jika 13 armada yang disiapkan tidak mampu mengangkut seluruh pemudik yang hendak pulang kampung.
Sejak dibukanya posko angkutan Lebaran 17 April yang lalu, tercatat sudah lebih dari 27.000 lebih penumpang yang berangkat dan tiba dari Pelabuhan Nusantara atau naik sekitar 74% dari tahun 2020.
Ditjen Perhubungan Laut berencana menambah jumlah armada pengangkut pemudik jika terjadi lonjakan penumpang melebihi perkiraan.
Puncak arus mudik di Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare diperkirakan akan terjadi pada 4 hari atau 3 hari.